Ratusan kios di Pasar Besar Kota Malang Kamis pagi terbakar.
Petugas kesulitan memadamkan api karena sumber air terlalu jauh.
Dan tidak adanya sistem pemadaman kebakaran di pasar tersebut.
Kebakaran di Pasar Besar Malang diketahui warga pada Kamis pagi.
Api diduga berasal dari salah satu kios yang menjual kain dan baju.
8 mobil pemadam kebakaran dikerahkan untuk memadamkan kebakaran.
Namun petugas pemadam menemui kesulitan karena banyaknya titik api.
Serta jauhnya sumber air dari lokasi kebakaran.
Hingga Kamis siang, petugas masih melakukan pemadaman di lokasi kejadian.
Sementara itu, Wakil Wali Kota Malang Sutiaji mengakui
Belum adanya sistem pemadaman kebakaran di dalam pasar.
Pihaknya berjanji akan mengevaluasi sistem keamanan dan desain pasar.
Agar peristiwa serupa tidak terulang.
Itu banyak, tapi kalau di
Titik ini belum. Jadi saya memang mohon maaf.
Saya.

PDAM.
nanti kita berjaga ke bdaf